Kalau saya sama sekali kagak tahu, Pak Haji. Saya taunya gorengan yang enak itu gorengan yang panas.
Kalau mau bantuin Papa, jangan tanggung-tanggung. Sekalian dorong gerobak sambil teriak. Teriak? Iya.
Kayak papa. Bubur kacang hijau. Bukan begitu. Masa kamu lupa? Bubur kacang hijau. Itu baru anak papa.
Lu mau ke mana? Kayaknya kagak senang banget sama gua. Gua datang, lu malahan pergi.
Saya mau ngojek lagi, Bang. Tadi sebelum gua datang, kenapa lu kagak?
Ojek? Lah tadi lagi istirahat tok, Bang. Alasan aja.
Bur, cang hijau.
Bur. Cang hijau.
Pak, Bobby jalan duluan ya.
Udah perlu bentar.
Biasa, anak muda.
Ke rumah Laras ya?
Kok papa tahu?
Ya tau lah.
Papa kan dulu pernah muda.
Berarti Papa setuju dong?
Katanya pernah jadi anak muda.
udah aku peduli
sampai kita setuju
Kalau ini nih, ini gue beli di Kalimantan. Jauh. Iya. Yang lain juga jauh.
Ada yang dari gue beli Sukabumi. Di kampungnya Tisna sama Odi. Oh. Pantesan si Odi ngerti masalah akik dikit-dikit.
Juga. Tetep aja, Din. Kagak sengerti gua. Wah, Di, lu lagi diomongin orang, Di. Ah, masa, Ji? Eh, so tau lorot ah. Lah, beneran.
Kayaknya lagi flu aja, Ji. Bi, udah ngapa bersihinnya? Ikannya pada takut tuh.
Kalau saya sama sekali kagak tahu, Pak Haji. Saya taunya gorengan yang enak itu gorengan yang panas.
Iya, lu lagi pusing. Iya, gara-gara dengerin Pak Aji nerangin batu akik.
Es cendol, Mas Pur. Ketoprak aja, Mas Pur, biar nendang. Ya deh, ketoprak aja. Siap, Mas.
Es cendolnya nggak sekalian, Mas Pur?
Enggak. Kemarin lu gue tanyain SMS-an sama siapa? Lu malah nggak mau ngasih tahu, malah senyum-senyum.
Sendiri. Emangnya Mas Pur nggak tahu gebetannya si Kasman? Kemarin pengen tahu, sekarang gue nggak mau.
Tahu. Gue lagi bingung deh. Ulu ulu sabar atuh beh, baru juga sebentar.
Nanti juga ikannya dapat.
Pakai cara apa lagi ngedeketin si Mae?
Hah, kalau dia kagak kasih tanggepan.
Lu kagak usah maksain, Im.
Rod, dia bukan kagak ngasih tanggapan.
Dia cuma gengsi doang.
Mana gua tahu.
Gua belum nanya.
Kata anak zaman sekarang.
Lu kagak usah GR.
Kalau kata anak muda zaman sekarang.
Gue bukan GR.
Olo olo behji.
Udah tuh jangan berisik.
Nanti ikannya kabur.
Yaudah, makasih ya.
Mak mau saya cariin tukang jahit buat kecilin baju.
Boleh deh kalau emang bisa mah.
Nanti saya cari-cari ya di perjalanan.
Yaudah boleh dah.
Kagak ada ya.
Dik, kalau ntar gua dapat ikan gede.
Gue mau kasih si Mai.
Kayak bisa masaknya aja lo.
Soal masak mah gampang.
Yang penting mah be.
Dapetinnya ikannya dulu.
Ikan segede kelingking itu.
Masih mau pepes juga, Im?
Mau nungguin Mbak Yanti dulu.
Buat nemuin tukang jahit.
Tapi kalau buat ngededel doang mah.
Biar mak sendiri aja.
Jadi ntar sampai tukang jahit tinggal dijahit doang.
Biar lebih murah ongkosnya.
Dulu waktu gua ngudak si Citra kayaknya lu ngasih semangat gua.
Sekarang giliran gua ngudak si Mae, kayaknya lu kagak ngedukung banget.
Dulu kan gue juga mau bersihin Ineke.
Jadi bisa bareng-bareng ngubernya.
Lah kalau sekarang gue cuma nonton doang.
Tahun sekarang.
lu ketawain gue
Makanya nyari.
Kalau sampai nanti si Yanti kagak nemu tukang jahit.
kalau tukang jahitnya gak bisa ditemuin
Tukang jahitnya nggak bisa ditemuin.
Nungguin Teh Iyo bisa ngejahit aja, Mak.
Nunggu sampai kapan?
Lebaran apa tahun depan gitu?
Apa lu?
Tapi nggak berhasil.
Nyari tukang jahit ke terminal nggak ada, Jak.
Lo udah nyari ke mana aja?
Saya udah nyari ke terminal Lebak Bulus.
Sama ke terminal Blok M, nggak ada.
Berarti sekarang zamannya udah beda, Tis.
Silahkan masuk.
Ada tukang jahit baju perempuan di sini.
Di Po Indah aja.
Udah kagak ada, udah jadi warteg.
Nggak tanya-tanya sama tukang wartegnya?
Udah, tapi kagak ada yang tahu juga.
Nah, itu brosur khusus jahit.
Iya. Katanya nggak nemu, itu dapat dari mana?
Saya nemunya bukan di terminal Blok M, apalagi terminal Lebak Bulus, Jak.
Habis di mana?
Saya tanya ke orang-orang.
Ketemu dua tempat kursus, Juleha Jaya dan Juliani Jaya.
Dua-duanya nggak deket sama terminal, Jak.
Eh, mau ke mana?
Eh, gitu aja ngambek.
Pipi udah dapat belum tempat kursus buat Mimi?
Terus gimana, Pi?
Pipih mah setuju-setuju aja, Mi.
Tapi Pipih teh bingung.
Bingung, uang 2 jutanya dari mana?
Hah? 2 juta?
2 juta, Mi.